Pasir timbul adalah hamparan pasir yang membentuk pulau kecil di tengah-tengah lautan Raja Ampat.
Keberadaan pasir timbul sangat bergantung pada surut dan pasangnya air laut.
Pada saat air laut pasang, hamparan pulau pasir akan hilang tenggelam di dalam air.
Sedangkan pada saat air laut surut, pasir timbul baru akan benar-benar muncul.
Untuk mencapai lokasi membutuhkan waktu sekitar 30 menit dengan menggunakan kapal perahu bermotor mesin.
Ketika mendekati Pasir Timbul akan terlihat beningnya air laut dan keindahan karang.
Tidak ada tumbuhan sedikit pun di Pasir Timbul, apalagi binatang yang berkeliaran.
Luas pasir timbul sekitar 100 hingga 100 meter persegi.
Pengunjung yang datang ke Pasir Timbul lebih sering menghabiskan waktu untuk berswafoto.
Ini baru kali pertama Ibu datang? Saya baru pertama datang ke sini dan subhanallah, cantik sekali. Spot ini ya.
Menarik ya, karena pantainya putih, airnya biru toska begini ya, nggak banyak di daerah Jawa atau Sumatera yang begini.
Selain Pasir Timbul, terdapat sejumlah pantai yang tak kalah indahnya.
Pantai Yenbuba dan Pantai Sawandarek misalnya.
Di sana Anda bisa snorkeling sambil menikmati hamparan karang-karang indah di dasar laut dengan berbagai macam spesies ikan.
Jersey Allen, Raja Ampat.